Ke informasi lainnya, Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto menyatakan pemilihan presiden telah usai.
Prabowo mengaku menghormati pemilih dua pasangan lain dan berjanji akan menjadi presiden untuk seluruh rakyat Indonesia.
Dalam pidato usai KPU mengumumkan pemenang Pilpres 2024, Prabowo menyatakan ia menghormati pilihan para pemilih pasangan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Kata Prabowo, pemilihan presiden telah usai. Untuk itu ia mengajak semua pihak kembali bersatu.
Prabowo berjanji akan menjadi presiden untuk seluruh rakyat Indonesia tanpa kecuali.
Kita telah dipilih oleh rakyat Indonesia. Mandat rakyat Indonesia adalah di tangan kami.
Tapi kami akan menjadi presiden, wakil presiden, pemerintah untuk seluruh rakyat Indonesia.
Pemilihan umum, pemilihan presiden terutama pemilihan umum sudah selesai.
Semua pilihan rakyat adalah harus kita hormati.
Yang memilih 02 kita hormati.
Yang memilih 01 kita hormati.
Yang memilih 03 kita hormati.
Presiden Anies Baswedan juga turut menanggapi ajakan presiden terpilih untuk bersatu usai pemilu.
Anies bilang pihaknya akan mengikuti proses gugatan pemilu di Mahkamah Konstitusi terlebih dahulu.
Terkait dengan undangan kita begini, pada prinsipnya kita menginginkan agar proses ini berjalan tuntas.
Dari situ baru kemudian nanti kita lihat.
Tapi yang pasti kami tegaskan bahwa agenda perubahan itu terus ingin kita bawa.
Karena kita ingin Indonesia yang adil, Indonesia yang memberikan kesetaraan kesempatan.